Iya, iya. Bener juga lu, Met.
Oh, pasti benar, tidak mungkin salah.
Makanya Ogut demen berteman sama lu.
Penjara itu isinya orang jahat semua.
Kemet jatuh dari motor.
Ini teh perbuatan anak buahnya Ajat.
Kalau ibu tidak percaya,
Kamu teh gak usah bohong.
Ibu udah tahu semuanya.
Aja teh pengecut.
Selama ini ibu selalu mikirin.
Ibu gak suka sama orang pengecut.
Kalau kamu suka sama Eros.
Cinta sama Eros.
Rebut dia dari Ajat.
TV di rumah Kang Jajang.
Rusak. Malam ini kita mau.
Rumah saya aja tuh.
Nontonnya di rumah Wa Enjo.
Mendingan teh kita nonton di rumah Ajat aja.
TV teh bagus berwarna kan.
Yuk.
Waalaikumsalam. Kamu ngagetin aja.
Duduk, duduk.
Lagi gambar, Meh.
Ih, mau atuh Eme digambarin.
Buat dipajang di kamar.
Eros tega gambar orang.
Tapi gambar baju.
Mau atuh Emi juga digambarin baju.
Emi teh datang ke sini teh.
Mau nanya sesuatu.
Emeh teh lupa.
Ya Eros juga gak tahu atuh, Meh.
Katanya Akemet dipukulin ya.
Gara gara ketahuan ngobrol sama kamu di restoran.
Ai kamu teh di restoran.
Cek. Ayo nonton TV tuh. Buka sendalnya. Iya. Ih, geseran tuh.
Ngatur.
geseh gak apa apa
Anak-anak, pada ngapain di sini?
Enggak, enggak, enggak.
Kalian teh kalau nonton di sini mah berisik.
Enggak bohong, janji.
Ma, ada apa ini?
Ini anak-anak teh mau nonton TV.
Dilarang malah maksa.
Makanya kalian kalau mau nonton TV.
Beli TV sendiri atuh.
Udah sana sana pergi.
Adat mah.
Mau ke mana, Ucu?
Mau ada perlu sama Ajat?
Ada perlu apa, Ce?
Suruh dia keluar.
Ya, tapi ada perlu apa?
Anak saya teh dibesarkan dengan kasih sayang.
Anak buah Ajat berani menyentuh.
Biar semuanya di penjara.
Kamu teh kayak gak tahu dia aja.
Kamu teh gak usah nemuin dia lagi.
Bukan Eros yang nemuin Aa Kemet.
Dia yang nemuin Eros.
Iya, kamu teh jangan mau.
Dia teh kalau ngomong baik.
Gak pernah dia tuh kurang ajar sama Eros.
Sekarang aja baik.
Gak kurang ajar sama kamu.
Nanti kalau udah jadian.
Ros, kalau kamu ketahuan.
Yang ada kamu teh bisa udahan.
Eros teh gak ada hubungan.
Apa-apa tuh Meh sama Ajat.
Gak ada hubungan gimana?
Ajat aja udah mau ngelamar kamu.
Mereka teh udah datang ke rumah.
Tapi Erosnya belum jawab apa-apa.
Kalau emak kamu sudah mengiyakan.
Itu artinya mereka sudah dapat jawaban.
Eros mau jujur sama kamu, Meh.
Eros teh gak ada perasaan apa-apa.
Gak ada rasa gimana?
Kan kamu teh sudah mau dilamar sama A'ajat.
Sudah datang ke sini ngomong sama emak.
Sama bapak.
Kan itu mah tadi omongan Eros.
Ya udah tuh.
Pulang dulu ya.
Nanti malam Ewing ke sini lagi.
Ros, ada apa lagi sih, Meh?
Saya teh pengen.
Tuh digambarin buat dipajang.
Eros teh gak gambar orang.
Tapi gambar baju.
Kamu teh kayak pernah ngomong kayak gitu.
Ibunya si Kemet.
Udah nggak ada.
Kamu apain si Kemet?
Siapa yang kamu suruh mukulin dia?
Ajat gak nyuruh siapa-siapa.
Bapaknya si Kemet itu teh guru.
Kamu bisa masuk penjara.
Mama gak mau anak Mama sampai masuk penjara.
Abisnya Kemet deketin Eros terus.
Si Eros teh suka sama si Kemet.
Yang tiap hari luntang lantung.
Beruntung dapetin kamu.
Orang tuanya bersyukur.
Kamu suka sama anaknya.
Mungkin aja atuh mah.
Kalau dideketin tiap hari sama si Kemet.
Kamu mau si Eros suka sama si Kemet?
Nggak mau, Ma, nggak mungkin atuh.
Ya memang gak mungkin.
Siapa yang lebih baik di Cibarengkok ini?
Yang bisa didapat si Eros.
apa yang lebih baik
Lu gak malu apa?
Dilihat orang-orang.
Apakah saya berhasil?
Semua cerita pahit.
Yang kamu lalui.
Akan jadi kenangan manis.
Semua cerita manis yang kamu lalui.
Akan jadi kenangan pahit.
Bener juga lu, Met.
Oh, pasti benar. Tidak.
Ogut demen berteman sama lu.
Penjara itu isinya orang jahat semua.
Kenapa?

Pak Guru itu ngerti hukum, Nak.
Kamu gak tersinggung?
Lihat ibunya datang ke sini.
Dia pikir.